Tarian salsa biasanya dikenal dengan tarian yang sensual.
Namun di Surabaya, tarian Latin ini justru dijadikan kegiatan olahraga untuk melangsingkan tubuh.
Gerakannya yang dinamis diyakini bisa membakar lemak dan menurunkan berat badan.
Serunya lagi, pesta salsa ini disajikan dalam nuansa country.
Bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Tarian salsa mengingatkan kita pada tarian Latin yang sensual.
Meski demikian, tarian ini ternyata banyak penggemarnya.
Di Surabaya, tarian ini juga menjadi salah satu pertunjukan di sebuah pesta.
Seperti yang digelar di sebuah klub malam di kawasan Taman Bungkul ini.
Para pengunjung diajak menari bersama mengikuti irama musik Latin.
Gerakannya yang dinamis diyakini bisa membakar lemak dan menurunkan berat badan.
Dan beginilah gaya para pengunjung saat menarikan tarian salsa.
1, 2, 1, 2.
Hentakan kaki-kaki lincah ini meliuk menari mengiringi alunan musik Amerika Latin.
Indahnya tarian salsa yang mereka peragakan begitu enak dilihat dan dinikmati mata.
Tarian Latin itu manfaatnya banyak. Jadi yang pertama untuk kesehatan jantung, kita bisa olahraga.
Kardio ya. Lalu untuk para wanita terutama itu bisa memperlambat kepikunan. Karena pada saat kita menari, semua bagian otak kita bekerja.
Pesta country di klub malam ini memang berbeda dari pesta biasanya.
Semua properti yang ada di klub ini disulap bernuansa country.
Pengunjungnya pun diwajibkan memakai pakaian country ala koboi Amerika Latin.
Yang bikin seru, di tempat ini juga disediakan aksesoris dan steak untuk foto.
dan juga untuk pakaian
Bernuansa country secara gratis.
Puas berolahraga salsa, kini saatnya para pengunjung dihibur dengan penampilan DJ cantik Yurin. Penampilan energik dan racikan.
bersama bernuansa kontri secara gratis
Kecantikan dan kesaksian DJ Yurin semakin menambah panas suasana malam ini.
Hentakan musik keras dari ramuan panel-panel mixernya.
Membuat para pengunjung wanita ikut bergoyang.
Nah, bagaimana? Seru bukan?